Mengisi Ramadan, sejumlah daerah memiliki tradisi membangunkan warga untuk sahur. Di
Cirebon dikenal tradisi obrok. Adapun di Kabupaten Tanjung Jabung Barat Jambi ada tradisi arakan.
Sahur. Berikut ini liputannya. Tradisi obrog atau membangunkan warga untuk sahur dengan alat musik.
Dilakukan masyarakat Desa Megu, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat. Mereka berkeliling di jalan-jalan.
Desa sambil menyanyikan lagu Tarling Cirebon atau Dangdut Pantura guna membangunkan warga.
Untuk sahur. Biasanya obrog dimulai sekitar pukul 1 dini hari. Meski menggunakan pengeras
Suara, warga mengaku terhibur oleh tradisi obrog ini. Tidak, Pak? Bagus, sangat bagus. Kenapa, Pak? Karena
Saya suka tarling dari anak kecil. Sangat membantu sekali. Bangun. Dan terhibur, Pak.
Obrok juga kerap diikuti sejumlah penyanyi pantura seperti Diana Sastri. Saat jadwal
Manggung sepi pada Ramadan, Diana selalu mengikuti obrog dan sudah menjadi agenda.
Tahunannya. Bahkan ia mengizinkan peralatan sound system alat musiknya digunakan. Jadi.
Kegiatan rutin kita kalau biasanya kita manggung, dipakai panggung. Nah, ini beda.
jadi enjoy ya asik rame itu sekaligus ibadah
Kerinduan masyarakat Tanjung Jabung Barat Jambi akan festival Arakan Sahur yang menjadi tradisi.
Tahunan saat Ramadan akhirnya terobati. Ramadan tahun ini, Festival Arakan Sahur di alun-alun Kuala Tungkal.
Kembali diadakan setelah 2 tahun ditiadakan karena pandemi COVID-19. Festival sahur ini dipadati.
Ribuan pengunjung. Festival Arakan Sahur identik dengan serangkaian gerobak yang telah dihias berbagai
Ornamen dan lampu, serta dilengkapi alat musik guna membangunkan warga Tanjung Jabung Barat untuk sahur.
Kepada seluruh masyarakat Tanjung Jabung Barat, kita telah melaksanakan arakan sahur yang tertunda 2 tahun yang
Dapat diketahui bahwa arakan sahur ini adalah tradisi yang terus berjalan dan ini sudah dilaksanakan.
1966 ya tahun yang lalu. Biasanya festival Arakan Sahur ini dilakukan sekali.
Dalam sepekan selama Ramadan. Namun pada Ramadan tahun ini hanya digelar dua kali. Tim Liputan CNN.